Bulan Ramadan menjadi berkah tersendiri bagi para pemilik toko kue khas daerah di Ternate,
Maluku Utara. Mereka mengaku jumlah pengunjung di luar bulan Ramadan tidak sebanyak saat ini.
Bahkan toko mereka sudah mulai dipadati para pembeli sejak pukul 2 siang hingga jelang.
Waktu berbuka puasa. Para pemilik toko kue pun harus menambah karyawan untuk memenuhi kebutuhan.
Para pembeli. Hal tersebut pun berpengaruh terhadap kenaikan omset. Jika di bulan biasa,
Omset rata-ratanya sekitar 10 juta rupiah per bulan. Di bulan Ramadan ini omset mereka
Naik hingga 3 kali lipat. Karyawan untuk di bulan puasa sih biasanya sih ada pemakaian.
Karyawan agak sedikit lebih ketimbang bulan biasa. Mungkin kisaran-kisaran 30-an lah. Sebenarnya saya baru.
Di sini baru nyoba. Terus ada iseng-iseng lihat ini aja cabai nih. Jadi gue lihat buat lauk aja, takjil aja. Katanya enak di sini.
Berkah Ramadan juga dirasakan oleh perajin besek, wadah tempat makanan dari bambu di Jombang,
Jawa Timur. Di pertengahan bulan, pesanan yang datang membuat pengusaha kewalahan hingga
Membutuhkan tambahan tenaga kerja. Pesanan dapat meningkat hingga 3 kali lipat. Mereka harus

Dari masuk ke bulan Ramadan ini sudah ada peningkatan sekitar 3 kali lipat gitu ya.
Daripada pesanan di bulan-bulan biasanya. Yang hampers itu seperti keranjang-keranjang itu.
Keranjang untuk parsel, yang terutama untuk parsel sama rantang-rantang untuk maleman.
Konsumen yang datang mengambil pesanan mengaku besek berupa keranjang ini akan dijadikan hampers.
Nantinya hampers besek ini akan diisi aneka kue untuk Lebaran.
Di bulan Ramadan, jenis besek yang paling banyak dicari adalah keranjang untuk hantaran Idul Fitri.
Tidak hanya permintaan lokal, pesanan pun banyak datang dari luar Pulau Jawa.
Tim Liputan CNN Indonesia.